Untuk suntik pertama dan mungkin sekitar 30 juta yang mendapatkan akses suntik kedua. Dengan jumlah vaksin yang masih
Terbatas, mungkin akan lebih pas memang itu kita berikan kesempatan ke teman-teman kita yang even belum mendapatkan kesempatan untuk suntik pertama. Rencananya kapan pemerintah akan melakukan suntik ketiga? Kalau kita semakin cepat, kita harap.

Dari diri sendiri.
Atau juga bisa melalui mekanisme BPJS.
Ya, sehingga dengan demikian
Harga suntikannya kan mungkin.
Itu satu kali suntik.
Atau sekitar nggak sampai 100 ribu ya.
Atau 100 ribu, sekitar 100 ribuan.
Dilakukan oleh yang bersangkutan.
Dan menurut pendapat saya.
Kita akan juga buka.
Secara terbuka vaksin-vaksin yang masuk.
Sehingga rakyat yang ingin mendapatkan booster.